Mulai Senin 13 Juni 2016, sterilisasi jalur Transjakarta atau busway akan dijalankan.
Jalur Transjakarta juga akan digunakan sebagai jalur evakuasi untuk kendaraan darurat.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengatakan tidak ada toleransi.
Bagi mobil selain bus Transjakarta, ambulans, dan juga pemadam kebakaran.
Hanya mobil berplat depan RI yang boleh lewat.
Bahkan Ahok tidak memberikan izin mobil berplat RFS untuk melewati jalur ini.